Jadi tadi cuma mimpi.
Sita ngucapin selamat tinggal buat aku.
Dia tadi berdiri di depan aku.
Terima kasih ya.
Kamu tadi datang.
Dan mulai sekarang.
Kamu gak usah khawatir tentang aku lagi.
Aku pasti akan baik-baik aja.
Kamu istirahat yang tenang di sini ya.
Kangen sama kamu.
Bahkan setelah kamu marah dan usir aku.
Aku tetap sayang sama kamu, Ndre. Dewi!
Jangan pernah mengganggu istri saya.
Kamu jangan pernah ngaku-ngaku dia sebagai istri kamu ya.
Minggir! Kamu mau buktinya?
Kamu lihat, ini adalah istri saya.
Laki-laki itu yang nolongin kamu waktu itu kan?
Kenapa sih, Wi?
Kok kamu natap dia kayak gitu?
Ada apa, Wi?
Ceritakan aja sama saya.
Saya mau kok dengar cerita kamu.
Kamu pasti punya alasan.
Kenapa kamu menatap dia seperti itu?
Saya mau Kowi jadi pendengar yang baik untuk kamu.
Oh, jadi begitu ceritanya, Wi.
Dia benci sekali sama saya.
Ya, saya tahu dia punya hak marah sama saya.
Tapi saya betul-betul sedih.
Soalnya saya sama sekali nggak punya niat jahat sama dia.
Ya, sudahlah, Wi.
Saya percaya kok sama kamu.
Kamu itu kan gadis yang baik.
Jadi nggak mungkinlah kamu berbuat jahat.
Lagi pula ngapain sih kamu mikirin dia?
Sementara dia aja nggak mikirin kamu.
Dia kok yang rugi.
Masa dia nggak percaya sama orang yang sebaik kamu?
Andre udah masuk kantor.
Berarti dia udah benar-benar bangkit ya.
Iya.
Keadaannya mulai membaik, Wi.
Dan itu sedikit banyak karena jasa-jasa kamu.
Kalau enggak, nggak mungkin dia seperti itu.
Di mata Andre, aku cuma seorang penipu.
Gadis yang terima uang untuk berpura-pura jadi orang yang dia cintai.
Kamu kenapa?
Kamu kedinginan deh kayaknya.
Kamu pakai jaket aku ya.
Nggak usah.
kamu pakai saja
Itu jaket kesayangan aku loh, Wi.
Dan aku nggak mungkin kasih jaket itu kepada seorang penipu.
Itu artinya kamu bukan penipu.
Kamu hanya melakukan itu semua demi kebaikan dia.
Kamu tahu nggak?
Meskipun mata aku buta.
Aku bisa merasakan dan melihat di dalam hati aku.
Kalau semua yang kamu lakukan itu tulus.
aku ingin tahu
Kamu kan?
apa yang kamu lakukan
itu apa yang kamu lakukan
aku ingin tahu
Kamu kenapa? Aku
Kamu.
Kayaknya tuh aku sedih banget kalau kamu kayak gini.
Kamu harus bangun.
Kenapa dari kecil sampai sekarang?
Aku selalu mimpi tentang anak kecil yang mirip aku.
Apa dia kembaran aku ya?
Kenapa ibu nggak pernah cerita ya?
Saya pemilik restoran ini, Pak.
Kebetulan. Nih, di dalam sop saya ada cincinnya.
Kalau ketelan gimana? Saya bisa mati.
Cincin? Cincin mana sih kerja?
Itu cincin saya, Pak.
Udah mah, kita makan tempat lain aja.
Apa kamu masih merasa dendam sama saya, Wi?
Karena kejadian waktu lalu.
Makanya kamu melakukan hal kayak tadi.
Sama sekali enggak.
Kenapa kamu melakukan itu, Wi?
Kamu kan tahu.
Dalam bisnis ini,
Hal yang utama adalah kebersihan dan kesopanan, Wi.
Iya, saya tahu, Pak.
Saya benar-benar minta maaf, Pak.
Saya tahu tadi saya udah keterlaluan.
Tapi cincin ini sangat berharga buat saya, Pak.
Kalau Bapak mau pecat saya, saya mengerti, Pak.
Bukan begitu penyelesaiannya.
Saya nggak mau pecat kamu.
Yang saya inginkan dari kamu.
Kamu harus cerita.
Kenapa cincin itu begitu berarti buat kamu?
Cincin ini peninggalan almarhum bapak saya.
Tapi sampai saat ini saya nggak tahu dia di mana.
Bahkan kuburannya saya nggak tahu.
Tapi nggak tahu kenapa, Pak.
Perasaan saya mengatakan kalau dia masih hidup.
Dan saya akan terus mencari dia.
Yang ini objeknya sih bagus, tapi aku kurang suka deh pencahayaannya.
Ini objeknya udah pas banget, tapi kayaknya lightingnya kurang oke gitu.
Tapi kalau yang kedua juga sebenarnya.
Aku lebih suka yang kedua.
menurut kamu bagus aja yang mana
Ini aja nih.
Bajunya aja diganti.
Diganti.
Sama baju cleaning service aja semuanya ya.
Biar lebih menarik buat kamu.
Kita lanjutin aja besok ya.
Kamu nggak fokus.
Tadi aku cuma bengong aja.
Ya udah sekarang kita lanjutin ya.
Kamu udah jatuh cinta ya sama Dewi?
Aku jatuh cinta.
Jatuh cinta sama kok Dewi.
Please kamu jawab aja dengan jujur.
Kamu jatuh cinta ya sama dia? Aku nggak.
Aku nggak tahu.
Kamu tahu gak?
Waktu dulu kamu lebih milih Sita dibandingin aku.
Kamu nggak tahu kan betapa hancurnya aku.
Aku menderita karena kamu menderita.
Tapi sesakit-sakitnya aku.
Semenderita-menderitanya aku.
Aku tetap setia untuk cinta sama kamu.
Sita tuh udah nggak ada.
Kamu lebih memilih Dewi dibandingin.
Terus aku tuh gak ada artinya ya buat kamu.
Terus kasih tahu caranya aku.
Supaya kamu lebih bisa milih aku.
Sekarang aku aja nggak tahu perasaan aku itu gimana.
Aku sekarang nggak tahu jatuh cinta atau nggak sama dia.
Dewi itu mirip banget sama Sita.
Aku nggak tahu kalau aku jatuh cinta.
Atau cuman bayang.
Oke, sekarang aku minta sama kamu.
Kalau kamu punya kesempatan untuk jatuh cinta sekali lagi.
Lihat aku yang ada di depan kamu. Hah? Aku.
Selalu ada buat kamu.
Kalau cuma sedikit juga nggak apa-apa.
Tapi lihat aku sedikit aja.
lihat aku sedikit aja naya
Kamu bisa nggak lihat aku sedikit aja?
Aku selalu ada di sini dong.
Sampai sekarang.
Salah di sini.